Ya, peneliti dari Duke University mengurutkan tipe masker dari yang paling efektif hingga kurang efektif untuk menangkal virus corona.
Saya akan ajak Anda untuk melihat lebih dekat efektivitas beragam jenis masker yang saat ini mudah ditemukan di tengah-tengah kita.
Dan kalau menurut website WHO bahkan masker N95 ini efektif untuk menyaring filter udara hingga level 0,1 mikron.
Nah, yang kedua adalah masker bedah.
Yang biasanya digunakan tenaga medis untuk dipakai pada saat menangani pasien COVID-19.
Dan selanjutnya adalah jenis masker FFP1.
Dan selanjutnya, ini masker yang paling sering mungkin ditemui adalah masker kain.
Saat beraktivitas. Dan meski
Yang terakhir adalah masker scuba dan buff.
Kenapa masker scuba dan buff ini dinilai paling sedikit efektivitasnya atau paling rendah?
Ini karena masker scuba maupun kain buff yang tipis dan sintetis ini memiliki kerapatan benang yang rendah.
Sehingga tidak efektif untuk menghambat penularan virus.
Dan berikut data dari hasil riset tim Litbang CNN Indonesia terkait efektivitas masker scuba dan buff yang dilarang KCI untuk digunakan di dalam Commuter Line.
Pertama, karena masker ini berbahan tipis.
Kedua masker ini tipis dan mudah merenggang begitu saat dipakai sehingga membuat kerapatan pori-pori kain ini membuka lebih besar.
Justru hal ini mengakibatkan peluang partikular virus untuk menembus masker scuba ini menjadi sangat besar.
Yang kedua, tidak adanya filtrasi.
Tidak ada filtrasi karena hanya terdiri dari satu lapis.
Ini baik masker scuba ataupun buff, ini tidak ada celah untuk menyisipkan penyaring tambahan untuk mencegah partikel-partikel dari luar ini untuk masuk ke dalam masker.
Dan yang terakhir adalah droplet.
Ini droplet dari mulut pengguna menjadi lebih mudah untuk keluar dari masker.
Karena seperti yang tadi sudah di awal saya sebutkan bahwa bahan kedua masker ini tipis dan tidak ada filtrasi atau penyaringnya.
Sehingga ini dapat memecah droplet menjadi partikel berukuran lebih kecil sehingga lebih mudah untuk terbawa udara dan juga tentunya membahayakan orang di sekitar.
Jumlah droplet pun ini bisa semakin meningkat karena berkembang biak di udara dengan cepat.
Jadi gunakanlah jenis masker yang tepat untuk melindungi diri kita dan juga orang di sekitar kita dari paparan virus corona yang masih ada di mana-mana.